Kenapa Mas pura-pura tidak mengenal saya sih, Mas?
Duh, kamu mau ke mana sih? Kok semua perhiasan ibu dibawa?
Ada apa, Yang?
Ngajak Adit.
Sama Nisa juga.
Ibu perginya nggak lama kok.
Nanti cepet pulang.
Perhiasan Eyang diambil ibu ya?
Kenapa ibu harus ngambil perhiasan Eyang, Yang?
Ibu sudah minta izin.
Mungkin buat ongkos ke kota, sayang.
Tapi benar kan?
Ibu gak lama.
Mudahan gak lama.
Makanya kalian berdua.
Harus selalu berdoa.
Supaya ibu selamat di kota.
Dan cepat pulang lagi ke sini.
Apa ini rumahnya Pak Jody?
Benar, Anda siapa ya?
Saya tuh kenal kok sama dia. Saya sering jalan sama dia. Orang dia tuh janji mau

Terus bagaimana lagi? Sekarang kamu mau ke mana? Saya nggak tahu.
Saya mau ke mana lagi? Semuanya ada di dalam tas itu, Bu. Ya Allah.
Udah sekarang ikut ke rumah saya aja yuk. Ya.
Waalaikumsalam. Apa kabar, Mida?
Ibu kok kayak kelihatan kurang sehat.
Ya, banyak pikiran, ingat anak.
Kamu kerja dari tadi belum selesai juga.
Kamu mau selesai kerja jam berapa?
Goblok kamu.
Nih opa bayaran kamu.
Mulai besok kamu gak usah kerja di sini lagi.
Suami kamu.

Apa karena ini?
Dosa-dosaku selama ini. Karena menentang.
Ini dimakan dulu, Nduk.
Saya harus cari uang untuk biaya melahirkan.
Masih ada pekerjaan kok.
Saya dengar kantor yang ada di dekat pasar.
Membutuhkan cleaning service.
Yang benar, Bu.
Coba saja kamu besok datang ke sana.
Terima kasih ya, Bu.
Ini kan celengan Eyang, Bu.
Kamu jangan ikut campur ya.

ibu masa tinggal di mana
Ibu masa tega sih mengambil uang tabungan Eyang? Kamu tuh ibu bilang jangan ikut campur.
Dasar.
Bisa kerja nggak sih kamu?
Masuk kerja gitu aja nggak becus.
Saya tidak sengaja.
Nggak sengaja, nggak sengaja.
Sudah sana pergi.
Mulai saat ini kamu saya pecat.
Saya dikasih kesempatan lagi.
Lagi.
Saya masih butuh biaya buat melahirkan, Pak.
Itu bukan urusan saya.
Sudah, kamu pergi sana.
Kalau hamil besar tuh jangan bawa yang berat-berat, Bu.
Emang suaminya ke mana?
Jawab pertanyaan ibu ya.
Ibu ini apa-apaan sih?
Nanya kok yang enggak-enggak.
Kamu itu nggak kapok-kapok.
Sudah punya dua anak.
Tidak jelas ayahnya siapa.
Udah deh, Bu.
Ibu nggak usah ngurusin Gita.
Kita tahu apa yang harus kita lakukan kok.
Dan apa yang kamu lakukan itu dosa.
Dosa besar, Nak.
Bagaimana dengan kandunganmu?
Apa lelaki itu mau bertanggung jawab?